Patah hati boleh jadi pengalaman yang menyesakan.
Tapi bagi NDX AK, patah hati adalah ladang rezeki dan modal untuk mencetak prestasi.
Bisa dibilang dulu kan kita kere.
Kita kere, kita cari cinta susah.
Apa yang kita curhatin di lagu, ya itu kenyataan kita.
Jadi waktu pulang sekolah, wis nggak tahu mau ke mana.
Waktu itu udah nongkrong di kuburan.
Kenyataannya gebetan saya.
Gebetan saya itu udah diambil orang pakai FU.
Waktu itu saya cuma pakai sepeda.
Jadi ya memang cinta memandang harga sih.
Tapi saya pengen menyadarkan itu sih.
Kalau cinta itu nggak memandang harta.
Tapi dari rasa.
Duo asal Yogyakarta yang telah menelurkan lagu-lagu hit seperti Kimcil Kepolen ini beberapa waktu lalu.
Turut meramaikan panggung musik lintas genre.
Menggabungkan hip hop dan dangdut, NDX AK berhasil membuat penonton ikut berjoget.
Namun siapa sangka, kewajiban manggung di ibu kota sempat membuat Nanda dan Fajar merasa khawatir.
Hadir.
Aku genggam.
Kita awalnya deg-degan.
Rame enggak sih Jakarta?
Tapi malam ini dibuktikan.
Ternyata banyak sekali yang suka NDKK.
Dan malam ini kita dibuat haru oleh Jakarta.
Jadi semoga NDX ke depannya ketagihan.
Nggak nyangka aja.
Jadi apa mungkin seramai Jawa Timur, Jawa Tengah.

Tahun malang melintang di panggung musik lokal.
Langkah NDXAK di industri musik tak berjalan mulus pada awalnya.
Sebenarnya udah dari dulu suka dangdut.
Karena kita memang dari pure desa.
Desa kan identik dengan dangdut.
Kita waktu sekolah SMP, SMA itu lagi zamannya hip hop.
Jadi kita asik nih hip hop dicampurin dangdut, jadi hip hop dangdut.
Tapi nggak semudah sekarang.
Prosesnya sangat panjang. Panjang.
Ada yang dikatain desola, merusak musik.
Hip hop kok didangdutin, dangdut kok di hip-hopin.
Kita seneng toh.
Hip hop udah ada di diri kita sendiri.
Dangdut juga ada di diri kita.
Jadi kita ya lah dilakoni, dijalani aja.
Meski belum berniat merilis album,
NDXAK telah menghasilkan banyak lagu.
Salah satunya adalah ambilkan gelas.
Yang mereka bawakan secara kolaborasi bersama Shaggydog.
Dan telah berhasil memenangkan Piala AMI Award 2018.
Untuk kategori kolaborasi dangdut kontemporer terbaik.
Ambilkan gelas.
Kinanti Munggareni, Jakarta.
ambilkan gelas yee
ambilkan gelas yee